Terus gak pakai ongkos. Kalau ngojek mah pakai ongkos. Bang, emang antar tanpa ongkos boleh? Ya enggak tuh. Ya udah Bang, ojek ke depan. Ayo. Berangkat. Makasih, Mbak.
Wah, naik, Bos.
Berapa lama ke Jogja?
Paling seharian sih, Be.
Oh gitu ya, iya.
Saya nitip ada motor di dalam, Be.
Tolong jagain ya.
Ntar gue jagain.
Babe tidur di sini.
Masa gua mau tidur sini?
Paling gua ngontrol-ngontrol semua kontrakan dah.
Oh, kirain tidur sini.
Kita pamit duluan ya. Iya.
Hati-hati ya di jalan.
Jangan lupa oleh-olehnya.
Iya, tenang aja.
Abis itu jangan lupa ya, beli kantong ketupat.
Buat apa, Mak?
Ya buat bikin ketupat lah.
Iya, maksudnya mau dimasak sekarang.
Tapi beli kulitnya sekarang, ya.
Jalan dulu, Mak.
ibu ini siapa itu
sekarang saya menangih air jsome
terus pilih dari mana

Hari ini kagak ada pesanan kue ya, Yan, Sur.
Eh, gimana kemarin mukenahnya? Bagus kagak?
Kalau Surti masih dibungkus rapi, Mak.
Ya, kenapa kagak dicoba?
Anu, Mak, nanti aja Surti mau pakai langsung buat sholat Id.
Oh, seperti itu.
Seperti itu, Mak.
Alianya ada, Kong.
Ada, bentar ya.
Ini ada temennya.
Mainnya di sini aja ya, sambil nungguin mama pulang.
mbak mau keluar dulu sebentar
Pak, nanti teh bawa oleh-olehnya apa ya, Pak?
Bapak juga bingung, Tis, bawa apa ya?
Udah tuh, kue kering aja lah.
Beli di mana, Pak?
Beli di emak.
Ulu ulu, kalau beli di Mama atuh Tis harus pesen dulu.
Sini Tati bantuin, Bang.
Tati duduk di mana, Bang?
Bapak lu ada, Din?
Kagak ada, Pak Haji.
Lagi ke mana?
Pak Haji tunggu aja bentar, ntar juga balik lagi.
Pak Haji mau minum apaan?
Gue masih puasa.
Udah atuh Tis, beli yang gampang-gampang aja lah.
Belinya mah gampang, Pak.
Yang susah teh milihnya.
Mau beli apa?
Ada lagi yang lebih susah, Tis.
Ngeluarin duit buat bayarnya.
Hati bang jalannya.
Ini Tati duduknya terlalu ke belakang, takut jatuh.
Dari tadi kek bang kayak begini.
Kagak tertarik. Sini duduk. Eh, Rod, ini.
Yang kagak ngabarin. Lu pergi-pergi mulu. Gua, lu.
Yaudah tuh, Pak.
Entis berangkat dulu ya.
Iya, jangan lupa ya, Tis.
Oleh-oleh sama tiket.
Barusan si Alia nanya ke gue.
Lebaran ini bapaknya pulang apa kagak?
Lu begitu aja sensitif amat sih.
Gue bingung jawabnya.
Bukannya mantu lo masih di Singapura?
Masih jadi supir taksi.
Ya udah aja lu bilang begitu sama dia.
Bilang aja bapaknya masih di Singapura.
Buat dia mamanya.
Gue juga bilang begitu.
Terus apa lagi?
Kagak tahu, Im.
Rasanya masih ada yang ngeganjel.
Ada aja lu ya. Tupat kosong.
Ribu dah. Ya udah 7.000 deh, nggak pakai tawar lagi. Jadi. Ih, abang, orang tadi mau nawar 6.000. Gak dapet kalau
Ribu, Mbak. Stop, stop, stop, stop, Bang. Ojek. Antarkan aku ke depan. Nganter apa ngojek? Ya.
Antar lah bang, apa bedanya? Ya beda tuh. Kalau nganter mah minta tolong, terus gak pakai ongkos.
Kalau ngojek mah pakai ongkos. Bang, emang antar tanpa ongkos boleh? Ya enggak tuh. Ya udah Bang, ojek ke depan.
Makasih, Mbak. Kembaliannya. Oh iya.